Ibunda, Ibunda.
Bertahanlah, Ibunda.
Mohon maaf Tuan Odaikan.
Kamu tenang, keponakanku.
Kalau kamu tidak bisa menahan amarahmu.
Mencelakakan kita semua.
Yang kita hadapi adalah.
Pendekar-pendekar yang berilmu tinggi.
Kamu tenang saja.
Dasar ikan bodoh.
Suatu saat nanti.
Aku akan menghabisimu, Andaikan.
Batu yang mana ya?
Aku nolong Rara Santang. Ya.
Kamu benar-benar pengecut.
Jangan salahkan aku.
Salahkan saja pamanmu yang gendut.
Dia tidak waspada dan lengah dengan nyawanya sendiri.
Sekarang saatnya kematianmu tiba.
Sudah kuduga kau akan mengeluarkan keris itu.
Sekarang keris itu tidak ada di tanganmu lagi.
Saatnya sekarang kau mati.
aku sudah habis terjangkau
kau bisa menjadi pimpinan seperti ini
Bertahanlah, Ibunda.
Aku sungguh tidak terima, Wan.
Ibunda aku dipermalukan seperti ini.
Aku akan menghabiskan mereka semua.
Benar-benar sangat marah kepada mereka.
Ini bukan saatnya.
Untuk kita membalaskan dendam kepada mereka.
Asal Raden tahu.
Terlalu banyak.
Kita pasti akan kalah, keponakanku.
Kita harus pusatkan ke satu tujuan.
Kita akan mengambil alih batu cacar.
Dan kerajaan besar Pajajaran.
Pada satu waktu yang sama.
Sumpah seorang raja.
Aku akan menghabisi tangan gua sendiri.
Pasti akan mati di tanganku.
Kamu tenang saja.
Aku akan kembali.
Untuk melepaskanmu, Ibunda.
Raka benar-benar sangat menyayangimu.
Dinda baik-baik saja.
Aku baik-baik saja, Rai. Kamu tidak perlu cemas.
Nimas, Raden.
Paman, paman terluka.